Pertandingan BNI Sirkuit Nasional Sirnas B Bali 2023 mulai digelar di Kota Denpasar Senin 8 Mei 2023.
Turnamen bulu tangkis berskala nasional sebagai ajang unjuk kebolehan pebulu tangkis junior ini.
Diikuti lebih dari 700 peserta dan menjadi yang terbanyak untuk kategori U14 pada gelaran Sirnas kali ini. Sekitar 747 atlet bulu tangkis U14 dari 206 klub seluruh Indonesia bersiap mengikuti
Pertandingan BNI Sirkuit Nasional atau Sirnas B Bali 2019.
Turnamen yang dilaksanakan tanggal 8 hingga 13 Mei 2023 ini diprakarsai PBSI dan dilakukan di dua lokasi, yakni di Gor Liga Bali Kesiman Denpasar dan di Gor Udayana Sanur Denpasar. Pembukaan BNI Sirnas B Bali 2023 seri keempat dilakukan di Gor Liga Bali.
Diramaikan dengan sesi coaching klinik dari jawara bulu tangkis pada Olimpiade Atlanta Amerika Serikat 1996 Ricky Subagia.
Dan mantan pemain ganda putra pelatnas bulu tangkis Indonesia era 2000-an, Lulu Hadianto.
Di depan para atlet muda, Ricky dan Lulu sempat memberikan latihan singkat mengenai dasar dan teknik bermain bulu tangkis yang baik dan benar.
Bagaimana keinginan-keinginan mereka ini tentu harus di.
Digapai, dicapai ya dengan latihan keras, disiplin yang baik.
Saya rasa ya mindset atau pola pikir sebagai atlet kan berbeda.
Nah, inilah yang paling penting bagi anak-anak.
Bulu tangkis sudah tepat mereka memilih salah satu cabang olahraga.
Karena bulu tangkis sampai dengan saat ini.
Jenjang Olimpik masih dari cabang olahraga bulu tangkis.
Jadi saya rasa tetap harus berlatih keras, disiplin yang tinggi, ya, dan harus konsisten.
Tingginya animo peserta usia di bawah 14 tahun.
Pada ajang BNI Sirnas B 2023 Bali.
Dibenarkan Kepala Bidang Turnamen dan Perwasitan PPPBSI Mimi Irawan.
Bahkan seri keempat di Bali ini menjadi peserta terbanyak di ajang Sirnas 2023 ini.
Jadi kalau dari yang awal sampai hari ini Sirnas B.
Bali yang terbanyak ini sementara ada 747 atlet sebenarnya.
Kemarin ada 4 sakit nggak jadi datang.
Lah ya maklumlah anak-anak kan seperti itu.
Nah, tetapi terbanyak untuk Sirnas B, Bali terbanyak.
Untuk segi sarana prasarana masih bisa dalam batas-batas toleransi.
Terdapat tiga kategori usia di ajang Sirnas B 2022.
yakni usia dini U11, usia anak-anak U13, dan pemula U14.
Peserta mengaku siap dan berharap bisa menang dan melaju ke babak final.
Semoga bisa juara.
Targetnya juara sih.
Soalnya udah dilirik oleh PB Djarum.
BNI Sirnas 2023 merupakan turnamen bulu tangkis berskala nasional oleh PP PBSI.
Untuk menjaring poin nasional dan pematangan atlet-atlet muda potensial.
Panjang 2023 terdapat 13 seri sirkuit nasional yang akan digelar.
Di antaranya 5 untuk Sirnas A atau U19.
Untuk Sirnas B atau U14, 1.
Sirnas C untuk pemain senior.
Dan satu Sirnas Premier.
BNI Sirnas 2023 sebelumnya digelar di tiga lokasi.
Yakni Kota Bandung,
Dan Kota Purwokerto.
Sirnas B 2023 di Bali akan berlangsung seminggu penuh dengan sekitar 860 pertandingan.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Indonesia.